Nah, tadi udah kenyang, setelah itu saya punya hadiah nih buat
Apa tuh, Za?
Nih, bisa dilihat dulu.
Ini bisa disulap ada dimsumnya nggak di dalam?
Karena udah lama nggak siaran, tiba-tiba datang siaran langsung dikasih kain tie dye namanya ya. Benar, kita udah lama nggak ketemu.
Bukan tie dye itu, emang mirip sih, tapi ini shibori namanya.
Ini teknik pewarnaan dari Jepang gitu Lady.
Oh gitu, jadi beda ya sama tie dye ya.
Nah, biar lebih paham nih perbedaannya apa antara tie-dye dan juga shibori, saya punya liputannya nih.
Kita sama-sama bareng lihat ya.
Ini dia informasinya.
Nah, pemirsa nih, tie-dye dan juga shibori keduanya meningkat nih trennya di tengah pandemi.
Dua-duanya bukan barang baru loh di dunia fashion.
Bahkan nih, tie-dye sudah ada sejak tahun 1700-an.
Sedangkan shibori ada jauh sebelumnya pada abad ke-6.
Pesona tie-dye dan shibori kian kuat di tengah masa pandemi COVID-19.
Teknik pewarnaan kain itu.
Dinilai dapat menjadi pilihan aktivitas kreatif selama di rumah saja.
Tie-dye dan shibori hanya memiliki sedikit perbedaan.
Yang paling mencolok adalah warnanya.
Shibori menggunakan satu warna, sedangkan tie-dye menggunakan warna lebih banyak.
Dalam proses pencelupan, baik tie-dye maupun shibori sama-sama mengandalkan teknik ikat untuk menghasilkan motif unik.
Langsung praktek aja ya.
Siapkan bahan pewarnanya.
pilih bahan pewarnaan
Untuk pewarna alami bisa menggunakan kayu mahoni, kayu secang, jelawe, ataupun pasta dari daun indigofera.
Buat yang baru coba-coba, pakai yang sintetis dulu aja ya.
Karena warnanya mudah keluar dibandingkan dengan menggunakan pewarna alami yang memerlukan berkali-kali proses pencelupan.
Oke, siapkan dua baskom.
Masukkan pewarna di baskom pertama dan.
Baskom kedua diisi penguat warna.

Tuang air hangat di baskom kedua dan air suhu ruangan di baskom pertama.
Nah, ini kan teknik dasar shiborinya tuh ada banyak. Kita mau buat yang mana dulu hari ini, Kak?
Sama Kanoko juga ya. Oh, ini jumputan mirip-mirip Indonesia juga.
Iya, mirip jemputan.
Ya udah kita langsung buat.
Itojime menghasilkan corak kotak-kotak.
Caranya lipat kain bertumpuk lalu beri kayu berbentuk persegi di kedua baik atas dan juga bawah kain.
Jepit keras menggunakan penjepit.
Bagian yang diberi penjepit ini tidak akan kena pewarna. Inilah yang menghasilkan motif kotak.
Untuk teknik kanoko, cukup lilitkan kait dengan karet hingga kuat.
Nantinya akan menghasilkan corak lingkaran.
Jika sudah diikat begini, kain siap dicelupkan ke baskom satu.
Peras dulu nih sebelum dimasukkan ke baskom 2.
Nah, untuk teknik pewarnaan sendiri ini nggak butuh waktu lama loh.
Ini nggak sampai 5 menit lah ya.
Kita celup-celup, sekarang habis itu tinggal dibilas, terus dijemur sampai kering.
Nah, gini deh hasilnya. Bagus kan?
Sekarang kita buat tie dye.
Saya udah ada nih kaos putih polos beserta pewarna sintetis merah, kuning, biru.
Ikat kaos dengan cara seperti ini, jadi nanti hasilnya akan melingkar.
Nah, setelah diikat, beri sedikit percikan air pada bagian kaos, lalu beri pewarna sesuai selera.
Karena ini merupakan warna dasar, jadi jika mau warna tertentu harus bisa mencampur ya.
Misalnya biru dengan merah akan menghasilkan warna ungu.
Di sini nih yang cukup membedakan dengan shibori.
Jika pada pembuatan shibori, kain yang dicelupkan harus dibilas, sementara tie-dye, kain atau kaos tidak perlu dibilas.
Nah, kalau ini motifnya spiral nih, jadi bentuknya melingkar ya, kurang lebih seperti inilah.
Cuma tadi kita pakai mix warna putih juga.
Nah, setelah ini tinggal diapain nih, Kak?
Nah, setelah ini dijemur.
tinggal dijemur ya
tinggal dijemur ya
Sampai kering baru bisa dipakai.
Baru bisa dipakai. Kalau perawatan sendiri gimana supaya warnanya bisa terang dan tahan bagus gitu, Kak?
Nah, untuk perawatannya kalau dicuci, kalau untuk pertama kali ya jangan dicampurin sama baju lain dulu.
Terus gak usah dikucek, terus dijemur ya, jangan langsung kena sinar matahari.
Oh, diangin-anginkan aja cukup.
Oke, ya udah kita jemur dulu deh. Yuk.
Nah, ini tadi shiborinya sudah jadi, sudah kering. Tapi kalau tie-dye-nya masih dijemur di depan.
Tadi kita sudah buat ini, jadi gampang banget cara buatnya.
Ini semoga bisa jadi inspirasi nih bagi pemirsa dan juga keluarga di rumah untuk menghabiskan akhir pekan di rumah saja.